Terkait dugaan bunuh diri yang dilakukan siswi SMP, seperti apa sebenarnya kerentanan remaja saat ini?
Bergabung melalui sambungan telepon adalah seorang psikolog Liza Marielly Japri.
Ibu Liza, selamat malam.
Ibu Liza, terima kasih atas waktu Anda.
Ibu Liza mungkin sudah mengikuti kasus yang terjadi di Jakarta terkait dengan siswi SMP ini.
Ibu Liza, kalau menurut Anda informasinya masih simpang siur.
Tapi kemudian sekolah sudah mengatakan tidak ada perundungan di sekolah.
Ibu Liza, tapi bagaimana dengan kerentanan remaja saat ini bahkan jika tidak ada perundungan?
Seperti apa sebenarnya kondisinya?
Ya, jadi sebenarnya sih memang kan tidak hanya kepada remaja, karena kasus bunuh diri ini pun pada saat Hari Kesehatan Mental Sedunia kemarin.
Bulan Oktober itu sudah menjadi tema Hari Kesehatan Mental kemarin.
Mengapa? Karena semakin banyak tingkat bunuh diri, tidak hanya pada remaja, tapi juga pada orang-orang dewasa.
Mengapa ini terjadi khususnya pada remaja? Kalau kita berbicara remaja pada malam ini.
Karena tekanan hidup yang semakin lama semakin tinggi ya. Kemudian gaya hidup.
Secara sosial itu masyarakat semakin lama semakin individualis, semakin sikut-sikutan.
Semakin kita tuh mengalami yang namanya krisis empati.
Saling sayang, saling dukung, saling memperhatikan perubahan orang-orang terdekat kita, teman kita, rekan kerja.
Jadi mengakibatkan orang itu individu.
Mudah sekali merasa putus asa, tidak ada jalan keluar, dan terisolir.
Yang mengakibatkan akhirnya melihat bahwa ya udah deh, gue bunuh diri aja deh, ngapain lagi gitu.
Bu Liza, sebenarnya terkait misalnya tekanan atau kerentanan yang terjadi kepada kita manusia.
Itu sebenarnya porsi besarnya berlangsung di mana sih?
Kalau misalnya sekarang melihat kasus ini kan terjadi ia bunuh diri di sekolah.
Tapi kalau misalnya dilihat apakah.
Keluarga pasti juga ada perannya di sini.
Sebenarnya kalau dalam kasus bunuh diri itu faktor yang terlibat itu kompleks sekali.
Kalau kita berbicara kasus almarhumah Nadia gitu ya, kan memang kebetulan dia masih pelajar.
Jadi bisa saja memang tekanan itu terjadi di sekolah.
Bisa saja tekanan itu terjadi di keluarga.
Mengenai berita kan juga masih simpang siur ya.
Bisa juga karakternya sendiri.
Jadi ada beberapa karakter individu yang.
Dalam tanda kutip gitu ya, tidak menolong.
Apakah dia pendiam.
Apakah dia tidak pernah bercerita.
Apakah dia memang mudah putus asa?
Itu banyak karakter yang terlibat.
Nah, ketika semua faktor ini terjadi pada saat yang bersamaan,
Seperti kontainer stres gitu ya.
Gelas kontainernya penuh.
Akhirnya kemudian keputusan yang drastis seperti inilah yang diambil.
Ini semua tanggung jawab kita semua.
Mungkin memang society berarti.
Kita semua yang menyebabkan ini terjadi kan?
Itu betul sekali.
Gitu. Karena gini, ada penelitian terbaru membuktikan bahwa.
Zaman sekarang itu tidak hanya kecerdasan intelektual yang dibutuhkan.
Tapi juga kecerdasan yang dibilang kecerdasan emosional dan kecerdasan spiritual.
Nah, kecerdasan emosional salah satu komponennya itu adalah.
Beberapa komponennya adalah bagaimana kita bisa fleksibel terhadap kehidupan.
Dengan hal yang kadang-kadang terjadi di luar kontrol kita.
Kadang-kadang kan Tuhan kan memberikan kita kondisi yang di luar kendali kita.
Nah, mereka-mereka yang perfeksionis, mereka-mereka yang kaku.
Itu mudah sekali untuk stres gitu.
Kemudian fleksibilitas tersebut.
Kemudian habis itu bagaimana hubungan sosialnya.
Itu semua ada di kecerdasan emosional.
Yang tidak hanya kita dapatkan dari pendidikan intelektual di sekolah.
Nah, hal-hal seperti ini yang kita sering kali dalam kehidupan zaman sekarang itu.
Penekanannya itu masih hanya pada nilai, pada gelar, pada posisi.
Pada yang hal-hal seperti itu yang mengakibatkan.
Akhirnya lupa untuk mengasah kemampuan yang lainnya gitu.
Bu Liza, almarhumah ini beberapa kali juga menyampaikan pesan.
Tersirat memang keputusasaan melalui media sosialnya.
Anda menunjukkan bahwa ini sebenarnya sudah memberikan tanda sesuatu.
Iya, itu yang tadi saya katakan bahwa kita tuh mengalami yang namanya kondisi krisis empati.
Salah satu bentuk empati kita itu adalah bagaimana ketika ada teman.
Ada saudara, ada rekan kerja memberikan tanda-tanda seperti itu.
Bagaimana kita merangkul mereka.
Kadang-kadang tuh kita kayak terlalu individualis.
Antara itu atau kagok nggak tahu gimana nih mau merangkulnya.
Mau ngajak ngobrolnya, nggak tahu mau mulai dari mana.
Atau bahkan nggak ngelihat sama sekali.
Gitu. Karena kita terlalu sibuk dengan urusan kita.
Sendiri gitu.
Yang mengakibatkan akhirnya si pelaku ini kemudian merasa ya udahlah toh.
Karena kalau saya lihat ada postingannya.
Itu kan ada tulisan yang dia mengatakan bahwa.
Gitu kan. Itu mengarah ke langit gitu kan.
Misalnya entah dia menunjukkan kepada Tuhan atau kepada lingkungan sekitarnya.
Jadi dia merasa nggak eksis, nggak ada, terisolir gitu.
Ini yang mungkin saya tidak hanya mengatakan kepada keluarga.
Tapi bisa juga dari sekolah.
Bisa juga dari tetangga bahkan mungkin kalau melihat anaknya dulu bisa ceria.
Terus sekarang lebih pendiam, kok nggak ada nggak ya?
Kenapa kamu, Nak? Apakah semua baik-baik aja?
Nah, pertanyaan-pertanyaan seperti itu.
Yang menunjukkan bahwa kita memperhatikan juga loh.
Ada care kita kepada orang lain gitu.
Bu Liza, sebenarnya kalau misalnya dilihat dari tanda tandanya itu.
Apa sih alertnya yang kemudian kita orang biasa.
Itu bisa melihat juga dan bisa masuk.
Dan bagaimana cara kita juga bisa membantu?
Sebenarnya kalau dari orang luar.
Yang dilihat adalah perubahan perilaku tersebut mungkin.
Misal lebih pendiam, atau dia ada beberapa kali mungkin menceritakan kondisi-kondisinya.
Ya kayak almarhumah ini secara tersurat tersirat kan gitu ya.
Terus habis itu mungkin ada beberapa kondisi dia.
Apa kan kalau sempat saya baca karena beberapa kali sakit kepala.
Nah, apakah dia ada stres nih yang mengakibatkan
Kok sering ya mengalami gangguan sakit kepala misalnya.
Itu kan sebenarnya bisa menjadi kayak alarm buat kita.
Orang sekitarnya untuk kamu nggak apa-apa nggak sih gitu.
Are you okay? Ada yang mau diomongin nggak?
Apalagi kan memang dia juga baru mengalami kejadian yang cukup traumatik ya.
Untuk anak seumurnya mungkin orang tuanya meninggal.
Terus kita nggak tahu kan bagaimana kondisi di sekolah seperti apa.
Nah, itu nggak ada yang benar-benar merangkul.
Bahkan kalau misalnya dikatakan gitu kan.
Kadang-kadang lingkungan sekolah, lingkungan kampus, bahkan lingkungan kerja.
Itu yang namanya fasilitas konseling itu minimalis sekali gitu.
Padahal itu kadang kata seharusnya kan menjadi satu bagian yang cukup penting.
Dalam lingkungan mana pun, dalam kehidupan seperti ini sekarang.
Terima kasih banyak sudah berbincang malam hari ini di CNN.